Belum ada pembahasan ke situ ya. Tunggu aja nanti.
Menyatakan bahwa Pak Jokowi dan Mas Gibran bukan lagi bagian dari partai, Mas. Oh, ya udah.
Belum ada pembahasan ke situ ya. Tunggu aja nanti.
Saya tidak tahu ya, tanyakan ke beliau sendiri.
Enggak apa-apa, dipecat ya enggak apa-apa. Ya, makasih. Mas, besok kalau setelah penetapan itu nanti untuk prioritas penyelesaian tugas di Solo masih sama atau gimana?
Ya, kita selesaiin pekerjaan yang di Solo dulu ya. Seperti biasa seperti ini.
Pelantikannya juga masih lama. Oke. Kalau untuk yang jadi prioritas masih tetap infrastruktur atau gimana, Mas? Masih menyelesaikan yang ada dan menyelesaikan juga apa.
Dana hibah dari UAE. Ya.
Nanti akan kami update lagi ya.
Nggih. Mas, besok kan setelah penetapan nanti pengawalannya diperketat, Mas. Makasih ya, makasih, makasih, makasih, makasih. Kalau untuk
Untuk sosialisasi sama masyarakat gimana, Mas? Ada perbedaan atau enggak?
Seperti biasa seperti ini ya. Nggih, makasih nggih. Makasih, makasih, makasih. Ke Jakarta ya, Mas? Makasih ya.
Hari ini ke Jakarta langsung atau ke mana dulu, Mas? Atau sidak dulu?
Saya Priska Clarissa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media
Streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.